Sejumlah tokoh politik tanah air diterpa isu perselingkuhan yang viral di media sosial.
Mulai Fadli Zon, Mardani Alisera, hingga Grace Natali.
Ketiganya menuding ada motif politik di balik serangan itu.
Isu perselingkuhan kepada sejumlah tokoh politik viral di media sosial.
Mulai dari Fadli Zon, Mardani Alisera, hingga Grace Natalie menjadi korban serangan itu.
Pada 2018 ini, isu perselingkuhan pertama kali menerjang Wakil Ketua Umum Partai Gerindra, Fadli Zon.
Kabar liar mengenai isu selingkuh Fadli menyebar melalui tulisan di sejumlah situs ataupun blog sejak awal Mei 2018.
Fadli menegaskan dirinya tak melakukan perselingkuhan seperti yang dituduhkan.
Fadli menganggap serangan itu adalah cara-cara PKI untuk melakukan pembunuhan karakter.
Pasti mau memberikan satu karakter assassination.
Atau pembunuhan karakter.
Ini cara-cara PKI yang lama lah.
Saya dituduh macam-macam sebelumnya.
Termasuk urusan pajak, urusan ini itu, IKTP.
Jadi nggak ada itu semua.
Itu hoaks dan fitnah besar.
Itu bagian dari pembunuhan karakter dan cara-cara PKI.
Oleh Pusat Hoaks Nasional.
Isu perselingkuhan tak berhenti di Fadli.
Isu yang sama juga menimpa Ketua DPP PKS, Mardani Alisera.
Mardani dituduh memiliki hubungan spesial dengan seorang publik figur.
Mardani berencana melaporkan tudingan perselingkuhan itu ke pihak berwajib.
Lebih lanjut, Mardani menganggap serangan tersebut merupakan upaya untuk membungkam gerakan tagar 2019 ganti presiden.
Yang dianggap semakin meluas dan mendapat tanggapan yang bagus dari masyarakat.
Isu perselingkuhan tokoh politik selanjutnya.
Menimpa Ketua Umum Partai Solidaritas Indonesia, Grace Natali.
Grace dituduh mempunyai hubungan dengan mantan Gubernur DKI Basuki Cahayapurnama alias Ahok.
Grace langsung meresponnya dengan melaporkan dua akun Twitter yang menyebarkan isu tersebut ke Polda Metro Jaya.
Buat saya ini juga sebenarnya merupakan bentuk keprihatinan.
Bahwa untuk perempuan masuk ke dalam politik masih mendapat perlakuan seperti ini.
Bagaimana kita bisa berharap?
Partisipasi perempuan di politik bisa semakin banyak, bisa bertambah.
Baru mulai masuk saja sudah dapat demikian.
Ini kan narasi yang dibuat seolah-olah perempuan itu nggak bisa berprestasi.
Nggak bisa masuk ke kancah politik tanpa harus menjual tubuhnya.
Ini kan narasi yang dibuat gitu kan.
Grace mengatakan isu perselingkuhan tersebut merupakan pencemaran nama baik dan pembunuhan karakter dirinya.
Pemilu masih setahun lagi, namun sepertinya serangan kampanye hitam berbungkus isu selingkuh.
Sudah mulai menerpa sejumlah politisi.
Akankah ini menjadi tanda bahwa kampanye hitam akan masih marak dalam pemilu tahun depan?
Kami membahasnya malam hari ini bersama dengan Emrus Sihombing,
Akademisi Komunikasi Politik dari UPH.
selamat malam bang imran
terima kasih sudah hadir
Dan kemudian ada Grace Natali, Ketua Umum PSI yang tersambung melalui sambungan telepon.
Selamat malam, Grace.
Selamat malam, Indra.
Sebelum saya ke Grace, saya sapa satu narasumber lagi yang lain, Ratna Dewi Petalolo, anggota Bawaslu.
Bu Dewi, selamat malam.
Malam, Mas.
Saya ke Grace terlebih dahulu ya.
Grace, ini Anda tadi sudah melaporkan ke polisi ya kemarin kalau tidak salah.
Sampai hari ini sejauh ini perkembangannya seperti apa, Grace?
Ya, prosesnya kan BAP.
Kemudian tidak hanya saya sebagai pelapor, tapi juga kita harus.
Mendengarkan keterangan saksi.
Ada dua saksi.
Nah, itu masih akan dilakukan kemudian.
Tapi prosesnya dari Polda Metro merespon cukup baik.
Jadi kemarin saya sampai subuh di situ untuk minta keterangan.
Insya Allah hari Senin bisa untuk mendengarkan keterangan saksi.
Semoga bisa dikejar sebelum Lebaran.
Karena kita ingin segera tuntas, yang difitnah oleh akun-akun tersebut kan bukan saya saja.
Banyak sekali korbannya.
Agar praktek-praktek seperti ini jangan mewabah.
Kalau orangnya tidak mendapatkan ganjaran padahal kita sudah punya undang-undang ITE.
Jadi efek jerah seharusnya yang segera dihasilkan dari pemeriksaan ini begitu ya?
Karena kita masih 10 bulan nih menjelang pemilu.
Tapi sudah marak sekali dan imajinasinya lebih liar daripada sinetron.
Membuat cerita seenaknya saja dengan bintang info valid.
Dan sayangnya ternyata banyak juga orang yang percaya.
Makanya saya cukup khawatir dengan situasi ini.
Nggak cuma masyarakat yang tidak atau kurang berpendidikan ya.
Tetapi banyak kawan-kawan yang sebenarnya punya akses pendidikan yang baik.
Bahkan punya akses untuk bertanya verifikasi ke saya itu percaya begitu aja.
Karena ada bintang info valid gitu kan.
Jadi bahaya sekali kalau ajang pemilu kita nanti diwarnai dengan hoax hoax dan fitnah fitnah seperti ini.
Oh, jadi bahkan dampaknya yang Anda rasakan, Grace, itu memang sudah banyak juga yang percaya.
Ya maksudnya apakah maksud saya ada yang percaya juga bahkan mungkin di lingkungan dekat Anda?
Ada, Indra. Ini saya sampai dikeluarkan dari sebuah grup WA yang isinya perempuan-perempuan terpelajar.
Sebenarnya sih kalau dikeluarkannya nggak terlalu bagaimana.
Tetapi kan itu berarti mereka percaya.
Padahal mereka punya jabatan yang baik, punya pendidikan yang baik gitu kan.
Jadi bukan sekedar sembarang grup.
Habis itu membuli saya di media sosial.
Apa ya, melecehkan saya, mencemooh karena oh ternyata simpanan, ternyata selingkuhan, begitu begitu.
Sudah menjudge begitu ya?
Herannya orang tidak terlalu berminat untuk verifikasi atau tabayun, mengklarifikasi gitu.
Kebanyakan langsung percaya dan menjudge gitu.
Apalagi kalau framing yang dibuat pada kasus saya kemarin, dikeluarkan dulu foto-foto.
Di mana di situ ada foto editan.
Dicampur dengan foto bintang film porno yang kalau dari jauh memang sekilas mirip karena fotonya kecil-kecil.
Jadi setelah di luar dilepas seperti itu fotonya.
Di framing bahwa saya memang kerap berperilaku tak senonoh.
Oleh karena itu begitu cerita itu dikeluarkan, sepertinya nyambung gitu. Jadi.
Tapi saya menyayangkan aja kalau masyarakat kita itu banyak yang tidak suka verifikasi atau klarifikasi.
Ya akhirnya lebih banyak percaya.
Dan ini tentu merugikan.
Perempuan itu banyak yang masih punya hambatan untuk masuk ke politik.
Dan mereka tentu takut kalau melihat kasus kasus seperti ini.
Banyak teman-teman saya yang nanyain bagaimana keluarga, bagaimana suami. Mereka.
Mereka yang lebih takut daripada saya.
Jadi ya cukup mengganggu memang.
Ya, jadi saya bergeser ke Bu Dewi ya dari Bawaslu.
Bu Dewi, kalau kita lihat ini kan bukan hanya soal apa.
Namanya, misalnya serangan serangan yang kemudian kepada personal seseorang dan lain sebagainya.
Fitnah dan lain sebagainya.
Tetapi juga ternyata menunjukkan dampak seperti yang diceritakan Grace tadi.
Bahwa masyarakat kita ini lebih suka bukan untuk mengklarifikasi.
Mencari kebenaran informasi.
Bahkan tadi Grace menceritakan ironis teman teman dekat sebuah grup WhatsApp.
Yang isinya bukan hanya sekedar apa namanya orang-orang biasa.
Tapi mempunyai jabatan tertentu.
Artinya berpendidikan dan punya akses informasi yang baik.
Mudah saja langsung melakukan justifikasi.
Ini kan berbahaya buat kondisi pemilu kita ke depan, Bu, di tahun 2019 nanti.
Ya, saya kira langkah-langkah penyelesaian melalui hukum itu sudah tepat ya.
Karena di dalam proses penyelesaian itu kan akan memberikan jawaban.
Kebenaran daripada cerita.
Atau info yang disampaikan di publik.
Nah, ini kan butuh pembuktian.
Dan saya kira melalui proses hukum itu akan jelas. Ya.
Dan langkah hukum yang diambil oleh pihak pihak yang merasa dirugikan itu saya kira juga sudah tepat.
Nanti kan akan ada proses pemeriksaan kepada pihak-pihak yang melakukan upaya-upaya.
Untuk apa ya, mungkin ingin menjatuhkan.
Atau ada tujuan tujuan lain yang harus dibuktikan di dalam proses pemeriksaan.
Tetapi sebagai penyelenggara pemilu dalam hal ini pengawas, tentu kami konsen untuk mempersiapkan institusi kami untuk mengantisipasi.
Jangan sampai nanti pemilu 2019 ini diwarnai dengan kampanye black campaign ya istilahnya.
Kalau kita lihat sebenarnya di dalam rumusan pasal 280 ayat 1 huruf C itu kan tegas disebut adalah larangan untuk melakukan.
Tindakan yang menghina seseorang, agama, ras, golongan.
Nah, itu sanksi pidananya kan sebenarnya jelas di pasal 58.
Tetapi rumusan Undang-Undang 7 2017, subjek pelaku yang dimaksud itu disebutkan bahwa yang bisa dikenakan sanksi itu adalah setiap pelaksana, peserta, petugas, dan atau tim kampanye pemilu.
Nah, ini kan kalau kita melihat kaitannya dengan pemilu sampai hari ini kan.
Jadi saya kira langkah-langkah yang diambil oleh pihak-pihak yang merasa dirugikan karena ada kekhawatiran nanti akan mempengaruhi dalam proses pemilu.
Saya kira itu sudah tepat langkah untuk melaporkan kepada pihak kepolisian.
Oke, jadi memang langkah hukum itu paling tepat untuk saat ini begitu ya.
Tetapi nanti kita akan bicarakan lebih lanjut, Bu Dewi, terutama terkait.
Itu.
Kira itu langkah yang paling tepat.
Menyelesaikan permasalahan yang berkaitan dengan itu, saya kira langkah hukum paling tepat.
Memang kalau bicara soal kampanye memang belum, begitu kan ya.
Tetapi kan artinya khawatir kalau kemudian sekarang saja yang 10 bulan ini sudah terjadi hal hal seperti itu begitu.
Saya ingin memotretnya begini.
Apalagi ketika ada informasi dari Grace tadi yang menyampaikan bahwa ternyata orang-orang.
Di sekelilingnya saja yang bisa punya akses untuk menghubungi dia secara langsung begitu.
Artinya kan untuk mengkonfirmasi.

jadi itu langkah langkah yang paling tepat
katakanlah misalnya saya dekat dengan pak emrus kemudian ada suatu hal yang menimpa pak emrus
Kan mudah saja saya untuk bertanya langsung pada Pak Emrus gitu kan.
Sekali dengan mungkin masyarakat luas atau media sosial para netizen yang tidak bisa punya akses.
Itu pun sudah melakukan justifikasi dan lain sebagainya.
Melakukan menjudge bahwa dia adalah bersalah dan lain sebagainya.
Artinya tidak hanya memotret soal bagaimana serangan-serangan personal dilakukan, entah itu dalam rangka politik atau tidak.
Tetapi kemudian ternyata di masyarakat kita kondisinya adalah mudah sekali menerima itu dan.
Mudah sekali untuk percaya gitu.
Apa yang mendasari ini?
Apakah memang sebelumnya sudah punya preferensi tidak suka dengan orang tertentu yang terkait persoalan itu atau bagaimana sebenarnya Pak?
Baik, saya pikir ini persoalan komunikasi.
Artinya bahwa pesan komunikasi kalau dilontarkan pertama kali, orang cenderung percaya yang pertama itu.
Sekalipun ada konfirmasi atau verifikasi dari orang yang dituduhkan, itu masyarakat lebih cenderung tidak mempercayai.
Pesan komunikasi begitu masuk ke ruang publik itu tidak bisa ditarik kembali.
Dan tidak bisa ditarik dengan minta maaf dan proses hukum sebenarnya.
Karena sudah tertinggal di peta kognisi.
Oleh karena itulah yang membuat di akun sosial tersebut tentang Ibu Grace sebagaimana yang disampaikan tadi.
Kenapa langsung percaya?
Karena memang dengan sosial media ini bisa direkayasa semua pesan.
Seolah suatu narasi rangkaian.
Seolah-olah itu kebenaran.
Maka kita sekarang berada pada abad post-truth.
Di mana kita selalu percaya apa yang ada di media tanpa ada katakanlah konfirmasi.
Karena yang terjadi di sosial media, antara sosial media satu dengan sosial media yang lain.
Itu terjadi proses pembenaran.
Jadi masyarakat langsung yakin bahwa itu.
Padahal sosial media satu dengan yang lain yang terjadi proses pembenaran itu.
Bisa saja itu dikendalikan oleh kepentingan kepentingan tertentu.
Atau dikendalikan oleh suatu buzzer tertentu dan lain-lain sebagainya.
Nah, kemudian yang kedua adalah bahwa padahal ini belum masa kampanye.
Gitu. Nah, itu dia, ya. Bahwa
Motifnya apa kemudian?
Betul bahwa ini belum masa kampanye dari sudut normatif.
Dari sudut undang-undang. Prosedurnya, dari
Tapi dari sudut komunikasi politik ini sudah kampanye.
Sudah sedang berlangsung sekarang kampanye itu.
Baik yang katakanlah mengajukan program.
Jadi kalau mau melakukan pembusukan tanda kutip gitu bisa dilakukan dari sekarang maksudnya begitu.
Oleh karena itulah maka ini disebut black campaign.
Beda dengan negatif campaign.
Kalau black campaign seperti yang dialami oleh Bu Grace tadi.
Itu black campaign ya, kampanye hitam ya. Kenapa?
Mohon maaf karena itu bukan fakta.
Tapi dibuat sedemikian rupa rangkaian itu dan bahkan seolah olah di blur dan lain lain sebagainya.
Nah, orang yakin.
Jadi ini adalah bentuk daripada suatu black campaign karena memang tidak berdasarkan fakta.
Kalau itu memang benar benar berdasarkan fakta.
Kenapa mesti harus masuk ke sosial media?
Jadi sudah dia punya agenda-agenda politik tertentu.
Yang ingin disampaikan oleh pembuat akun ini.
Sehingga memposisikan Grace di posisi yang tidak nyaman.
Yang tidak menguntungkan dan lain lain sebagainya.
Nah, kalau memang teman-teman yang mengatakan suatu katakanlah negatif apa black campaign tentang suatu tokoh tertentu.
Kenapa nggak dari dulu disampaikan?
Kenapa pada tahun politik semacam ini?
Jadi memang ada tujuannya begitu ya?
Tapi kalau pertanyaannya begitu, kenapa tidak dilakukan dekat dekat waktu pemilihan?
Lebih dahsyat dampaknya kan begitu, Pak?
Nah, ini boleh Kalau motifnya politik.
Boleh saja ini suatu rangkaian. Elektoral.
Ini boleh saja suatu rangkaian.
Kalau nanti itu terjadi pas kampanye.
bisa saja dituduhkan
Bisa saja dituduhkan kepada pas atau katakanlah.
Kekuatan politik tertentu atau pasangan tertentu.
Seolah-olah itu ada di belakangnya.
Jadi sudah diciptakan dari awal.
Jadi oleh karena itulah saya pikir memang kata ketua dari apa itu Bawaslu kita mengatakan tadi bahwa proses hukum.
Itu bagi sekali.
Tetapi justru yang paling berbahaya adalah masyarakat yakin.
Tidak cukup hanya dengan proses hukum saja.
Dari aspek komunikasi.
Harusnya menurut saya mereka-mereka yang menjadi korban ini harus kita memberikan dukungan.
Bu Grace dengan segala tadi penjelasannya.
Seharusnya kaum perempuan harus mendukung dia.
Untuk katakanlah bersama-sama dengan dia.
Karena ada suatu agenda tertentu, proses yang tidak baik.
Seperti kata Bu Grace tadi bahwa seorang perempuan itu bisa saja di downgrade.
Tidak bisa masuk ke ranah politik seperti itu.
Jadi proses hukum saja tidak cukup.
Karena itu proses yuridisnya ya.
Dukungan publik perlu.
Itu penegakan hukumnya.
Tapi secara persepsi politik itu kan.
Tidak hanya soal hukum tapi persepsi di masyarakat.
Nanti kita akan lanjutkan.
Setelah jeda berikut tetaplah bersama CNN Indonesia Prime News.
Saya kembali ke Grace sedikit ya.
Grace, kalau katakanlah ini proses hukum berjalan begitu ya.
Tetapi kan apakah kemudian teman teman ini di PSI sendiri yang melakukan memberikan dukungan?
Tentu saja kepada Anda, Grace.
Mempunyai dugaan dugaan siapa pelakunya ini sebenarnya.
Dan Anda tadi sempat menyebutkan ke media cetak begitu, ke media online begitu, mengatakan bahwa ada.
Indikasi atau motif politik dibalik serangan ini terhadap diri Anda.
Seperti apa bacaan dari teman teman PSI sendiri?
Ini kita masih break.
Enggak, ini jalan.
Grace. Oh, sorry, boleh diulang, Indra, tadi pertanyaannya? Ya kan.
Anda kan sempat menyebut di media online bahwa ada motif politik dibalik serangan serangan personal ini kepada Anda begitu kan ya.
Tapi bacaan dari teman-teman PSI sendiri seperti apa sih?
Apa motif yang ingin disasar sebenarnya?
Kalau karena melihat jadwal kampanye kan masih agak lama sebenarnya.
Kita nggak punya dugaan yang terlalu jauh, Indra.
Tapi rasanya memang ingin mendelegitimasi PSI.
PSI sebagai partai baru.
Ini nggak putus-putus nih usaha-usaha.
Sebenarnya udah bukan hanya kali ini aja.
Cuma karena ini paling parah akhirnya kita laporkan.
Jadi memang sudah cukup lama.
Kalau buat kami sih mengartikannya, oh berarti apa yang kita lakukan mungkin memang benar-benar mengganggu sejumlah pihak.
Kan menyuarakan, sering menyuarakan ingin melakukan perubahan politik.
Dan kita sudah melakukan proses rekrutmen misalnya yang berbeda begitu kan.
Yang terbuka, profesional, transparan.
Mungkin memang ada orang-orang yang merasa terganggu sehingga merasa perlu menghalangi langkah kami sedini mungkin sebelum PSI menjadi besar.
Kalau enggak, kan ada partai baru ada beberapa nih Indra.
Kenapa yang digangguin PSI aja?
Oke, Grace, kita melihat seperti ini ya.
Ketika proses hukum tadi misalnya masukan dari Pak Emrus ya.
Proses hukum tentu berjalan.
Mungkin akan terungkap siapa orang dan lain sebagainya.
Tapi kalau melihat apa namanya respon seperti rekan rekan juga di sekeliling Grace.
Yang kemudian atau orang-orang yang dekat dengan Anda begitu kemudian melakukan justifikasi.
Dikeluarkan dari grup dan lain sebagainya.
Ini kan soal persepsi kan berarti.
Bagaimana kemudian upaya Grace?
Dan juga mungkin PSI secara kepartaian.
Tentu saja untuk faktor elektoral ya di 2019.
Merubah persepsi ini di luar soal sisi hukumnya?
Inilah Indra, makanya alasan saya kemarin membulatkan tekad untuk ngurus melakukan laporan ke Polda Metro Jaya.
Saya ingin peristiwa ini benar-benar masuk ke ranah hukum.
Agar dan pengen menyemangati juga.
Karena saya yakin banyak juga orang-orang yang mengalami hal seperti yang saya alami.
Tapi mungkin mereka memilih untuk mendiamkan.
Padahal kalau kita mendiamkan,
Semakin menjadi-jadi mereka membuat aneka cerita yang seenak udelnya sendiri aja.
Sesuai dengan mungkin apa yang moodnya untuk nulis cerita apa hari itu.
Jadi saya ingin memberikan teladan, ingin mengawali.
Terutama untuk perempuan-perempuan yang mengalami apa yang kita alami.
Ini kan sebenarnya juga sudah termasuk ke.
Harassment atau pelecehan berbasis cyber gitu kan.
Saya ingin agar teman-teman itu mau menempuh jalur hukum juga.
Jangan takut, karena kalau enggak akan putus.
Akan semakin banyak dan mereka justru malah merasa semakin bebas untuk berbuat apa aja.
Menebarkan fitnah, hoax.
Apalagi di saat masyarakat kita memang suka ya dengar cerita cerita seperti itu.
Itu kan suka sekali masyarakat kita.
Dan sialnya untuk perempuan.
Tertimpa kasus asusila itu lebih hina daripada korupsi.
Untuk perempuan ya.
Kalau untuk laki-laki mungkin beda gitu.
Jadi di kacamata masyarakat kalau perempuan terlibat tindakan asusila itu sudah di titik nadir saya pikir.
Dan itu yang ingin dilakukan pihak-pihak tersebut, saya pikir.
Sebenarnya kepada Samara juga.
Cuman mungkin Tamara di luar waktu juga akan memberikan keterangan.
Tapi kemarin karena ceritanya sudah sedemikian, akhirnya saya dulu yang membuat keterangan. Oke, Grace.
Saya juga akan bertanya ke Anda setelah break nanti tentu saja ya.
Karena ini kan kalau kita lihat atau kita telusuri dari akun yang melakukan penyerangan terhadap Anda ini kan.
Tidak hanya soal nama Anda yang dibawa bawa ke soal personal.
Tapi di situ ada nama partai PSI dan terkait sumber dana.
Nah, ini kita bicara persepsi.
Kita tidak bicara soal penegakan hukumnya.
Apakah kemudian nanti misalnya PSI akan
Kemudian melakukan counter informasi bahwa apa yang disampaikan itu adalah salah.
Kita akan segera kembali nanti ya setelah jeda.
Tetaplah bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Baik, saya kembali ke Bu Dewi dari Bawaslu ya, Bu Dewi.
Kan ini kan masih kalau kita lihat ya, tidak hanya Grace Natalie saja.
Walaupun mungkin ini adalah.
Kasus yang terbaru untuk kasus Grace ini.
Sebelum-sebelumnya kita lihat tidak berbeda jauh.
Ada yang menyerang Mardani Alisera dari PKS.
Kemudian sebelumnya lagi ada yang menyerang Fadlizon begitu ya dari Gerindra.
Bawaslu mencermati ini seperti apa kira-kira?
Apakah ini hanya kasus serangan personal biasa, selesaikan saja di penegak hukum?
Ataukah ini perlu mendapat catatan dari Bawaslu?
Jangan-jangan kampanye guliran kampanye hitam ini akan semakin dahsyat nanti semakin ketika mendekati pemilu, Bu.
Dan apa yang akan dilakukan oleh Bawaslu?
Ya, saya kira ini warning buat kami ya.
Bahwa nanti pada saat kampanye pemilu dikhawatirkan akan terjadi model-model kampanye seperti yang saat ini sedang terjadi.
Nah, kita sebenarnya berharap karena pemilu ini kan untuk mengisi jabatan sebagai penyelenggara negara.
Harusnya kan kompetisi itu dibangun secara beradab.
Karena kita inginkan pemilu kita berintegritas.
Jadi semua pihak harusnya menjaga kualitas pemilu itu sendiri untuk tidak melakukan serangan-serangan yang terindikasi pada black campaign.
Nah, secara institusi kami sebenarnya sudah melakukan banyak hal ya untuk kemudian mengantisipasi.
Jangan sampai pada pemilu 2019 itu terjadi yang namanya black campaign.
Kami mengkampanyekan banyak hal soal bagaimana kita memiliki semangat yang sama.
Menggerakkan masyarakat untuk menolak bentuk-bentuk kampanye hitam.
Yang nanti akan mengganggu tentu dalam pelaksanaan pemilu 2019.
Peraturan perundangannya ada tidak, Bu?
Atau sangat komprehensif tidak kira-kira untuk mencegah hal-hal seperti ini?
Karena ini kan sebenarnya bukan soal Grace saja, bukan soal PSI, bukan soal Mardani Alisera dan soal PKS-nya, bukan soal Fadli Zon dan juga Gerindra.
Tetapi ini sebenarnya lebih kepada kepentingan publik.
Untuk ingin mendapatkan pertarungan ide, pertarungan gagasan dari para calon-calon ini atau partai-partai ini ketika bertarung nanti di pemilu 2019.
Karena kalau yang dikedepankan adalah isu-isu seperti ini, maka publik juga yang akan rugi.
Bagaimana peraturan perundangannya, Bu? Apakah cukup komprehensif sebenarnya?
Ya, sebenarnya secara tegas di dalam undang-undang ada larangan ya tentang untuk tidak boleh melakukan kampanye dengan menggunakan cara-cara.
Seseorang yang termasuk di dalamnya yang dimaksud itu adalah black campaign.
Karena sanksi pidananya jelas.
Nah, tentu penerapan pasal ini itu akan bisa dikenakan ketika nanti kita sudah memasuki masa kampanye.
Karena pasal 521 itu jelas bahwa subjek pelakunya itu adalah pelaksana dan juga tim kampanye.
Nah, untuk kemudian mengantisipasi masa prakampanye ini, tentu harus semua elemen bergerak.

Tapi juga tentu termasuk media massa, kemudian partai politik itu sendiri, kelompok-kelompok masyarakat.
Nah, Bawaslu sendiri sebagai perintah Undang-Undang 7 2017 bahwa masyarakat itu harus menjadi bagian penting dalam proses pengawasan.
Kami kan sudah membuat sebuah program pengawasan partisipatif.
Nah, ini kami terus kembangkan terhadap beberapa isu-isu penting.
Yang sekarang konsen kami itu kan misalnya soal politik uang, dan politik sara.
Tentu ini juga akan menjadi bagian yang nanti akan kami sosialisasikan untuk menjadi pengawasan dari rakyat, dari masyarakat.
Pengawasan partisipatif untuk menolak black campaign, bentuk-bentuk kampanye yang justru membodohi masyarakat.
Padahal kita berharap kan proses kampanye itu adalah proses pencerdasan kepada masyarakat.
Saya kira kami akan menjadi.
Akan konsen juga terhadap persoalan ini.
Jadi kami terus melakukan gerakan-gerakan partisipasi masyarakat untuk ikut menjadi bagian yang mengawasi proses ini terhadap isu ini juga.
Jadi Bawaslu membuat atau melihat hal ini sebagai sebuah warning ya. Oke.
Kita tunggu nanti gerak Bawaslu selanjutnya seperti apa.
Tapi saya ke Pak Emrus terlebih dahulu.
Pak Emrus, kalau kemudian kita lihat tidak hanya kepada Grace.
Mengatakan ini ada dugaan motif politik dibalik isu serangan terhadap dirinya.
Karena memang di situ kalau kita lihat isi dari apa namanya cuitan ya di media sosial.
Yang menyerang Grace ini memang terkait dengan partai, terkait dengan aliran dana, kemudian terkait dengan hal-hal lain begitu ya.
Tetapi juga yang menimpa Mardani Alisera juga seperti itu.
Kemudian Mardani justru meresponnya langsung bahwa ini adalah serangan panik dari orang yang tidak suka tagar 2019 ganti presiden.
Kemudian akhirnya malah jadi ke sana begitu pemikirannya.
Begitu juga dengan Fadli Zon.
Dibangun oleh pusat hoax nasional dan lain sebagainya.
Mungkin kita sebelum Bang Emrus berkomentar, kita dengar kembali dulu pernyataan dari Fadlizon ketika ditanya oleh media terkait dengan isu yang menerpa dirinya ini.
Memberikan satu karakter assassination.
Atau pembunuhan karakter.
Ini cara-cara PKI yang lama lah.
Saya dituduh macam-macam sebelumnya.
Termasuk urusan pajak, urusan ini, itu.
IKT.
Jadi nggak ada itu semua.
Itu hoaks dan fitnah besar.
Itu bagian dari pembunuhan karakter dan cara-cara PKI.
Oleh Pusat Hoaks.
Dibangun oleh Pusat Hoax Nasional.
Saya nggak tahu juga maksudnya di mana pusat hoax nasional itu.
Jadi ketika mereka pun mendapat serangan akhirnya mengkonter dengan soal serangan ini masalah politik.
Akhirnya makin berkelindan lagi masyarakat kita.
Apakah begitu, Pak?
Karena khawatirnya ketika masyarakat yang dibilang sudah cukup cerdas siapa yang harus dipilih begitu kan.
Ketika isu yang muncul ini tidak terkait dengan program, tidak terkait dengan ide, tidak terkait dengan gagasan.
Maka sebenarnya kan secara sendirinya akan tidak diterima oleh masyarakat.
Tapi mungkinkah itu masih akan sangat bisa apa namanya efektif ya tanda kutip bagi mereka yang melakukan serangan-serangan ini kepada para politisi-politisi kita?
Saya pikir tadi di awal dikatakan Bung Indra.
Bahwa ini bernuansa politik, kita pastikan bernuansa politik.
Sudah pasti itu.
Kenapa?
Terkait dengan para politisi.
Yang kedua adalah tahun politik.
Dan ketiga itu dalam konteks pencalonan.
Baik, kemudian kalau katakanlah Fadli Zon mengatakan itu pembangunan apa perusakan terhadap karakter gitu ya.
Itu saya pikir saling melakukan, saya melihat.
Saling melakukan di antara mereka.
Di antara mereka ini siapa maksudnya?
Sesama politisi itu sendiri gitu.
Nah, jadi kalau kita lakukan konten analisis misalnya terhadap katakanlah pesan-pesan komunikasi.
Selalu menghancurkan atau mendowngrade lawan politiknya.
Tidak fokus terhadap program yang akan ditawarkan.
Misalnya kita lihat, baru-baru ini baru terjadi.
Artinya partai baru dengan partai baru.
Mengangkat suatu kasus sisi negatif daripada tokoh tertentu yang ada di belakang dari partai baru tersebut.
Yang dibuat oleh partai baru juga.
Maksudnya arahnya ke mana ini?
Tinggal bisa dipersepsikan ke mana.
Nah, menurut saya ini saling mereka menghancurkan di antara mereka.
Maka saya terus terang mengatakan.
Jadi membenarkan kita apa yang dikatakan oleh Gus Dur.
Ya, taman kanak-kanak begitu ya.
Karena mereka seharusnya tidak lagi di level itu lagi.
Harusnya bertarung kepada program, ide, dan gagasan untuk membangun bangsa dan negara.
Sebenarnya pertempuran mereka ini sekarang ini adalah tidak ada gunanya bagi masyarakat.
Tidak ada manfaatnya bagi masyarakat.
Tetapi sengaja mereka buat itu untuk mendowngrade lawan.
harusnya itu dihentikan bersama sama
Dengar pernyataan Grace tadi, sempat kita dengar pernyataan Grace tadi.
Ironisnya masyarakat kita ini suka ini tanda kutip yang begini-begini nih serangan.
Misalnya cerita tentang horor, cerita tentang affair dan lain sebagainya.
Kita juga membingungkan juga ya.
Hasil penelitian menunjukkan berita-berita tentang horor dan lain-lain sebagainya di seluruh dunia.
Kalau di Amerika dikenal ya.
Yellow paper misalnya, surat kabar kuning misalnya.
Yang mengeksploitasi tentang katakanlah sisi negatif, kejahatan dan lain.
Ratingnya atau pembacanya itu tinggi.
Karena memang masyarakat lebih cenderung ke sana mengikuti berita-berita semacam.
Atau katakanlah informasi semacam itu.
Oleh karena itulah ini akan dimanfaatkan oleh para politisi untuk mengangkat sisi negatif.
Apakah ini bertabrakan dengan yang sering kali kita dengar bahwa pemilih kita sekarang sudah cerdas?
Saya pikir itu.
tapi di sisi lain ditangkap juga
saya pikir itu hanya
Ditangkap juga fakta realita masyarakat kita masih suka soal.
Saya bisa jawab tentang itu.
Yang mengatakan cerdas itu karena dia ada kepentingannya di situ.
Kalau tidak ada kepentingannya ya tidak mengatakan seperti itu.
Karena pesan komunikasi sangat tergantung kepada kepentingan politik mereka.
Oleh karena itu kita katakanlah kalau seperti pertanyaan tadi dikatakan bahwa sudah cerdas gitu ya.
Kenapa ini masih termakan oleh isu yang negatif atau yang black campaign?
Termakan isu seperti Bu Grace katakan tadi.
Kelompok WA-nya saja pun meyakini, seolah-olah meyakini.
Bahkan dikeluarkan dari grup.
Ya, bahkan dikeluarkan dari grup.
Padahal harusnya konfirmasi.
Padahal justru menurut saya Grace harus malah didampingi.
Padahal satu grup itu ya?
Ya, pada satu grup.
Nah, ini suatu bukti memang masyarakat kita juga masih perlu apa yang saya sebut adalah pendewasaan politik.
Yang harusnya diperankan oleh partai politik.
Fungsi partai politik salah satu yang penting adalah pendidikan politik.
Ini yang mereka lupakan.
Baik, nah ini sekarang kembali ke Grace dulu ya.
Grace, kalau katakanlah tadi bicara soal penegakan hukum tentu saja itu berjalan.
Tentu saja nanti update-nya kita akan tanya kepada polisian.
Tetapi sebagai partai politik, Anda sebagai ketua umum partai politik, begitu partai baru yang bertarung 2019.
Kemudian butuh tentang tentu saja politik adalah soal persepsi.
Nah, ketika kemudian apa namanya fitnah yang disampaikan melalui media sosial.
Tidak hanya kepada Anda, tetapi kemudian kepada partai misalnya.
Ada sebutan soal aliran dana dan sebagainya.
Merasa perlu tidak Anda dan kemudian partai melakukan counter-counter informasi terkait untuk meluruskan apa yang disampaikan itu?
Atau cukup diserahkan saja ke penegak hukum, setelah itu tidak berkomentar Pak PSI?
Tergantung dari seberapa luas isu itu, Indra.
Karena kalau hanya dilontarkan oleh ini akun-akun kecil-kecil gitu ya yang memang sengaja untuk memberikan umpan begitu.
Kemudian kita samber umpannya, akhirnya malah menjadi benar-benar menjadi isu gitu.
Padahal tadinya mungkin hanya ya mereka hanya menyebar umpan.
Jadi harus dilihat sih Indra dari pengalaman kami ya.
Tapi kalau memang meskipun sama-sama tidak benar, tetapi kadangkala lebih ada kalanya lebih baik untuk tidak menanggapi.
Ketimbang justru kita tanggapi ya, kita makan umpan yang kecil malah akhirnya menjadi isu.
Besar. Padahal tetap intinya sama-sama.
jadi isu besar
padahal tetap intinya sama sama fitnah
Nah, tapi karena dalam kasus ini kemarin sudah sampai efeknya begitu terasa.
Pada lingkaran keluarga terdekat itu semuanya sampai menyatakan keprihatinan gitu.
Dan sampai ujungnya saya sempat dikeluarkan dari sebuah grup dan sebagainya.
Makanya perlu ditempuh langkah hukum dan.
Dan saya sekarang sedang men-challenge akun tersebut untuk keluarkan saja video panasnya yang katanya dimiliki.
Kalau tidak ada berarti semuanya yang dia katakan adalah kebohongan.
Dan sejauh ini tidak ada serangan balik ya.
Padahal kemarin ramai sekali yang menyerbu akun saya.
Jadi ya kita tunggu dan yang paling ampuh saya pikir untuk melawan fitnah ya memang fakta.
Nah, tadi terkait dengan penyebaran, mungkin usulan saya dan semoga ini juga bisa jadi pertimbangan bagi teman-teman media.
Nah, tadi saya setuju dengan Ibu Dewi, ini merupakan harus kerjasama dengan semua pihak.
Nggak cuma urusan Bawaslu doang atau kepolisian saja.
Tetapi juga saya lihat media ya.
Terutama misalnya yang sekarang menjamur kan media online.
Ada sejumlah media online yang masih kita jadikan rujukan lah.
Tetapi terkadang media-media besar ini pun untuk berita-berita atau isu-isu miring terkait dengan yang paling gampang deh.
Yang paling dimakan pembaca mungkin isu affair begitu.
Itu tetap dinaikkan meskipun misalnya orangnya membantah.
Atau juga tidak ada foto atau barang bukti lainnya tetap dinaikkan.
Jadinya kan dimakan orang gitu kan isu ini.
Dan akhirnya menyebar.
Jadi media pun turut andil dalam menyebabkan isu seperti ini semakin luas penyebarannya.
Dan begitu ada di media online.
Apalagi medianya itu.
Termasuk media yang punya kredibilitas baik.
Orang akan berpikir, oh udah pasti benar ini.
Sampai media aja meliput gitu.
Baik, harapan terakhir Grace sebelum saya tutup.
Dari Anda, kira kira apa yang akan Anda harapkan bahwa tidak hanya berbicara soal Anda dan PSI,
Tapi demi kepentingan politik kita ke depan di pemilu 2019.
Mungkinkah Anda melihat guliran apa tsunami kampanye hitam ini perlahan-lahan akan bisa datang menuju ke 2019 ini?
Kalau kami semakin semangat sebenarnya.
Karena ukuran bahwa apa yang kami kerjakan ini sudah on the right track adalah orang-orang merasa terganggu.
Dan hal hal seperti ini sudah kita antisipasi sejak awal.
Justru kalau tidak ada yang terganggu dengan kami berarti kita sama aja dengan.
Tidak melakukan apa-apa ya.
Nah.
Tapi setelah kejadian ini saya nggak patah semangat atau malah menjadi apa ya Indra, menjadi nggak percaya diri sih.
Saya tambah semangat untuk memerangi akun-akun ini.
Apalagi setelah saya buktikan sendiri ketika kita counter, kita berani meng counter.
Itu dukungan itu datang mengalir dengan deras.
Dan yang tadinya memfitnah bersama dengan antek-anteknya, akun-akun ternakannya itu malah justru lari terbirit-birit.
Atau sedianya kalau tadi malam, apalagi setelah kemarin saya melapor ke Polda itu akun saya diserbu seperti laron mendatangi lampu.
Saya balik dia untuk menyajikan video, silakan saya tantang.
Itu malah sepi tuh jadinya.
Ke mana tuh mereka semua?
Jadi jangan pernah takut dengan fitnah-fitnah atau hoax, hadapi, justru kita tantang untuk pembuktian terbalik.
Justru itu membuat mereka jadi tidak bisa bergerak dan masyarakat tidak bisa melihat sebenarnya siapa yang benar.
Jadi jangan didiamkan, jangan didiamkan.
Jadi itu yang bisa untuk meng counter ya serangan-serangan.
Dan merubah persepsi yang muncul, sempat muncul di publik.
Jadi justru akan lebih baik jika kemudian disuarakan ya, begitu ya Chris ya.
Baik, terima kasih Grace Natali, Ketua Umum PSI.
Baik, catatan dari Bawaslu.
Mungkin Bu Dewi, untuk mencegah hal serupa ke depan, apa yang sebaiknya dilakukan mungkin juga untuk penegak hukum ketika ada trend effect ini bisa dihadirkan?
Saya kira semua pihak harus konsen dan fokus untuk melihat hal ini.
Menghadapi pemilu 2019.
Jadi jangan hanya diserahkan kepada penyelenggara baik KPU maupun Bawaslu.
Karena seluruh elemen masyarakat itu punya tanggung jawab yang sama.
Apalagi ini kan pemilu serentak yang pertama kali.
Dan ini sebuah ujian besar buat kita semua.
Nah, ini harus kita jaga bersama, harus kita selamatkan dari tangan-tangan orang yang ingin merusak pemilu 2019 ini.
Saya kira penyelenggara, partai politik, masyarakat.
Media, semua harus mengambil peran dengan tugasnya masing-masing.
Sehingga kita bisa bekerja sama bersama-sama untuk menyelamatkan pemilu 2024.
Bu Dewi, terima kasih atas waktunya malam hari ini.
Singkat saja Pak Emrus untuk menutup perbincangan kita.
Saya pikir saya menyarankan ke semua partai politik maupun para aktor politik.
Para ketua dan sekjen dan siapa pun tim sukses.
Hentikanlah yang saling membunuh karakter antara sesama mereka.
Majulah dengan program dan visi misi.
Jangan lagi mencari sisi negatif.
Tidak ada manusia.
kalau itu jalan pintas menuju kemenangan gimana pak
Jalan pintas menuju kemenangan sepanjang itu sesuai dengan peraturan dan norm apa moral, saya kira nggak ada masalah.
Jadi artinya kita harapkan para partai ini bertarung pada visi, misi, dan program.
Terima kasih Pak Emrus telah bergabung bersama kami malam hari ini.
Baik, terima kasih. Malam.